Jadi kami himbau kepada para pengguna jalan supaya hati-hati, patuhi rambu-rambu lalu lintas yang ada.
Mungkin di sana nanti ada turunan maupun kemudian tanjakan, jalan yang sudah dirigid atau mungkin masih dalam rabatan atau LC.
Atau mungkin bisa jadi jalannya masih berupa jalan tanah.
Jadi debu di sana juga ada, jadi kami himbau hati-hati, patuhi rambu-rambu, jaga kecepatan, jangan melebihi 40 km per jam.
Kami pun turut menyusuri tol sepanjang 17,5 km ini.
Kondisi aspal di tol ini lebih rapi dan halus dibanding tol darurat Kertosono Wilangan.
Kami juga sempat melalui perlintasan tanpa jembatan, pembatas jalan yang minim dan berdebu.
Karena kondisi pengerasan jalan yang belum maksimal, truk dan bus.
kondisi pengerasan jalan yang belum maksimal truk dan bus dilarang masuk
Meski demikian, pemudik mengaku terbantu.
Perjalanan mereka dapat ditempuh dengan waktu singkat.
Kebetulan ada tol fungsional yang diperuntukkan warga.
Di sini 7 menit dari Sumberwuni.
Bisa setengah jam.
Sayangnya, Tol Pandaan Malang ini belum terhubung keseluruhan.
Untuk lanjut hingga Singosari.
Pemudik harus keluar dari pintu Lemah Bang, melintasi jalan arteri Surabaya Malang.
Kemudian kembali masuk ke tol Sumberwuni hingga Singosari.
Ditargetkan akhir tahun 2019, seluruh jalan tol Jatim akan terhubung.
Eka Rima, Pandaan.